Direktorat Perlindungan Warga Negara Indonesia dan Badan Hukum Indonesia Kementerian Luar Negeri.
Mendatangi kediaman keluarga Siti Aisyah yang terkait kasus pembunuhan Kim Jong Nam.
Kakak tiri pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
Bersama KBRI Indonesia, Kemenlu akan memberikan bantuan hukum terhadap Siti Aisyah di Malaysia.